Persatuan dan kesatuan bangsa adalah pengikat utama dalam meraih kemajuan itu.
Persatuan dan persaudaraan kita harus terus kita perkuat.
Hanya dengan bersatu, kita akan menjadi negara yang kuat dan disegani di dunia.

Ideologi Pancasila adalah satu-satunya ideologi bangsa.
Yang setiap warga negara harus menjadi bagian darinya.
Dalam demokrasi mendukung mati-matian seorang kandidat itu boleh.
Mendukung dengan militansi yang tinggi itu juga boleh.
Menjadi oposisi itu juga.
Sangat mulia.
Silahkan ingin menjadi oposisi.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan dendam.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan kebencian.
Apalagi disertai dengan hinaan.
Disertai dengan cacian.
Disertai dengan makian-makian.